Al, gimana kalau besok ketemu di Coffee City buat bahas rencana kita?
Mama ada rencana apa sama Mas Al?
Apa ada hubungannya sama peneror itu?
Mungkin kalau Bu Mayang sama Randy punya waktu, bisa kita makan siang bareng.
Sarah, Pak Surya udah datang, katanya mau jemput.
Kok gak masuk?
Ya, tadi saya sudah suruh masuk, cuman kayaknya kangen sama Reina.
Jadi lagi main-main sama Rena di halaman.
Ya udah kalau gitu papa nungguin di luar.
Aku anterin ya.
Kamu jangan banyak gerak dulu dong.
Udah istirahat aja.
Aku mau sekalian ketemu papa.
Jangan banyak gerak.
Udah ditemenin mama.
Kalau udah periksa ke rumah sakit lagi.
Kondisi kamu udah aman.
Baru boleh jalan-jalan.
Kan dengerin Al ya.
Sampaikan salam aku ke papa ya.
Bilang aku lagi bed rest.
Aku nggak boleh keluar. Iya.
kita sayang temenin mama ya
udah saya temenin
Bu Rosa, terima kasih banyak ya.
Iya. Sampai ketemu lagi ya. Iya.
Nanti kalau udah sehat.
Bukan cuma nganterin ke depan.
Balon biru juga. Al, Kenapa? Setelah
Berkaitan sama dia, kamu kabari mama.
Informasi kamu kalau memang mama punya kabar-kabar terbaru.
Lebih baik kita kerjasama.
Lagian ini sangat berbahaya.
Al, mama pernah masuk penjara.
Mama pernah menghadapi napi-napi itu.
Kita berdua pasti bisa, Al. Tapi.
Tapi orang yang sekarang ini levelnya beda, Ma.
Selain Iqbal masih ada atasannya lagi.
Sangat sulit untuk ditangkap.
Entah kenapa Mama yakin kita pasti bisa.
Nemuin siapa sih, siapa orang dibalik semua ini.
Mama minta bantuan kamu, Al.
Nanti coba saya pikirkan ya. Ya, makasih ya. Kiri lagi, belok kiri lagi. Ya, udah, Opa capek. Aduh, Rena senang sekali main sama Opa. Al, Pak, saya minta maaf Andin nggak.
Olahraga sedikit buat papa.
Besok saya baru mau ngajak Andin periksa ke dokter.
Minta doanya mudah-mudahan ini bisa lebih sehat.
Amin, insya Allah.
Tugas kamu ini berat.
Jagain Andin, jagain mama kamu, keluarga kamu.
Kalau kamu butuh apa apa.
Minta sama papa, jangan sungkan-sungkan ya.
Papa akan siap membantu.
Apalagi bantu jagain cucu opa yang cantik ini.
Terima kasih banyak ya, Pak. Sama.
Al, ingat yang tadi Mama bilang ya.
Opa pulang dulu ya.
Oma juga mau pulang.
Salim dulu, salim dulu.
Jangan lupa salim dong.
Salim dulu, salim dulu.
Nanti kita main lagi, oke? Oke.
Sini, turun dulu.
Sepeda turun.
kita ke atas sekarang ya
Sepedanya nanti biar Pak Uya yang bawa.
Oh ya, Boim tolong sepedanya Rena ya.
Jujur sih, tadi aku masak rawonnya dibantuin sama Mbak Imah.
Soalnya aku tahu kamu suka banget makan rawon.
Bella kembali lagi di hadapan saya.
Setelah 7 tahun berlalu dalam situasi seperti ini.
Gak enak ya rawonnya?
Ini enak kok.
Makasih ya.
Kerja di mana sekarang?
Adi kan baru lulus S2 dari luar negeri.
Makanya pernikahan kita jadi tertunda.
Oh iya.
Ya.
bapak juga bisa berusaha
Lupa ya.
bapak juga bisa berusaha
Benar.
oh iya bapak lupa ya

Kamu pergi ke luar negeri kuliah.
Karena aku suka kalau calon suami aku itu.
Pengen mengusahakan hal terbaik untuk masa depan kita berdua.

Papa nggak usah tahu ya.
Kok pakai rahasia-rahasiaan segala?
Ya udah, Papa nyetir aja dulu.
Nanti ada waktunya.
Aku pasti akan ceritain.
Tapi aku senang.
Aku senang kamu kompak.
Bukan hanya sama Andin.
Tapi juga sama Al. Pelan.
Jujur ya, Ren.
Mama tuh miris denger ceritanya Pak Irfan tadi.
Tapi ada benarnya sih, Ren.
Bella itu nggak salah.
Justru dia korban dalam hal ini.
Tapi apa pun itu.
Putuskan sesuai hati nurani kamu.
Mama gak akan ikut campur urusan hati kamu.
Di hati. Ya, kelas im segitu doang tanyanya. Kecil. Jawab. Udah pasti jawabannya Ayang Kiki. Udahnya kenceng salah.
Lagi lu. Lah, emang apa jawabannya, Boim? Usus. Usus? Iya. Lah kok usus? Nih, usus, hati, mata. Bener kan? Jauh di mata, dekat.
Hati. Iya. Ah, gua nggak mau kalah kalau begitu. Oh, gantian. Sekarang gua balik pertanyaannya. Silakan. Nah, kalau jauh di hati.
Dekat di mata. Gampang itu, Mak. Rambut. Buset, kepala licin begini jawabannya pakai rambut. So tau lu. Terus apaan dong? Laki.
Bini lagi berantem. Ya, Pak, tawa dong Pak, kaku banget kayak kulit beduk.
Ya, angkat. Iya, Bu Andin. Riza, saya mau nanya sama kamu. Tadi kamu lihat Om Irfan sama perempuan ya? Iya, betul, Bu.
Ciri-cirinya seperti apa? Putih, rambut panjang dan cantik.
Bu. Menurut kamu umurnya berapa? Kalau umur sih saya kurang tahu ya, Bu. Sepertinya sih masih muda. Dan
Rasanya kalau saya lihat seperti anak Om Irfan. Terus kamu dengar nggak Om Irfan tadi manggil
Perempuan itu siapa? Tidak, Bu, saya tidak tahu. Ya udah kalau gitu. Terima kasih ya.
Aku.
apa itu jessy
apa itu jessy
Pak Nino benar-benar beruntung punya asisten seperti Mbak.
Karena Mbak Catherine benar-benar menguasai materi meeting.
Selama saya mengalami kebutaan, Catherine ini.
Satu-satunya orang yang bisa membantu saya.
memangnya dipillret selama saya ada
Pak Nino suka berlebihan.
Kami duluan ya, Pak.
Hari ini kamu berhasil.
Buat meeting yang sukses.
Bareng mobilnya Irfan.
Makanya saran Papa ke kamu.
Kita nggak usah ikut campur.
Dalam urusan Irfan.
Dia ini bukan orang sembarangan.
Apa aku harus cerita ke Catherine ya?
Tapi Catherine kan juga berhak tahu.
Sebentar ya, Pak. Giri.
Angkat telepon, ada keperluan?
Mas Randy yang telepon.
Nanti aja bisa kok.
Sebentar ya, Pak.
Kamu lagi sibuk gak?
Saya mau ketemu sama kamu.
Ada apa lagi sih, Mas?
Kita kan sudah selesai.
Aku juga lagi.
Ini, Mas.
gak enak ini mas
Tolong, Kat.
Saya gak pernah mainin kamu, Kat.
Dengan kesungguhan hati saya, Kat.
Saya mau ketemu sama kamu.
Untuk jelasin semuanya, Ken.
Bahkan saya akan.
Temuin kamu sama orang tuanya Bella.
Biar kamu bisa denger sendiri.
Kalau saya dan Bella.
Udah lama gak ketemu.
Kalau kamu mau dengerin saya.
Dengerin penjelasan saya.
Kita ketemu ya.
Jam 8 malam ini.
Saya tunggu kamu.
Kita bisa memperjuangkan hubungan kita ya.
Kamu akan datang, Kat.
Saya perhatiin kamu lebih banyak diam.
Setelah kamu teleponan dengan Randy.
Gak ada apa-apa, Pak.
Tadi Bapak mau cerita apa ya?
Jadi kemarin saya dengan orang tua saya.
Makan malam di Parisian Cafe.
Di sana nggak sengaja.
Kita ketemu dengan Jesse.
Kalau papanya Jesse.
Itu adalah Pak Irfan.
Pak Irfan rekanan kita waktu itu gagal, Pak.
Jadi menurut saya.
Kalau seandainya memang kamu mau cari tahu.
Segala informasi tentang Jesse.
Kamu coba hubungi Pak Irfan.
Aku mau ke Pandora Cafe.
Kalau gitu sebentar ya.
Ganti baju biar mama temenin.
Enggak usah ma.
Aku sendiri aja ya.
Kamu yakin, Ren?
Mama tenang ya.
Semoga semuanya baik-baik aja ya, Ren.
Keputusan apa pun yang kamu ambil.
Lakukan sesuai hati kamu.
dan beri dukungan di komentar
Istirahat.
Besok mau periksa dokter.
Iya.
Udah.
saya keluar dari kamar mandi
harus aja tidur ya
jangan lupa subscribe channel ini
Gimana kalau besok ketemu di Coffee City?
Buat bahas rencana kita.
Apa ada hubungannya sama peneror itu?
Al, gimana kalau besok ketemu di Coffee City buat bahas rencana kita?
Mama ada rencana apa sama Mas Al?
Apa ada hubungannya sama peneror itu?
Kamu ngerencanain apa sama mama?
Kok gak cerita sama aku?
Bukannya kita udah komitmen, Mas, untuk saling jujur.
Ini Mama Sarah itu minta dilibatkan untuk menangkap si Iqbal.
Itu bahaya loh buat mama.
Ya terus kenapa?
Mama minta dilibatin, bukan saya yang minta.
Saya juga nggak mau.
Mama pengen bantu.
Tapi aku takut loh, Mas.
Ya udah kalau gitu besok aku ikut ya.
City, aku pengen tahu rencana kalian.
Jaga kesehatan kamu.
Gak usah dipikirin itu.
Yang penting sekarang kamu pikirin kandungan kamu.
Kemarin kan kontraksi.
Aku mau tahu aja.
Kenapa batu banget sih kamu?
Besok habis periksa dari dokter.
Kalau memang dokter bilang kandungan kamu udah baik-baik aja.
Kamu boleh ikut.
Tapi kalau enggak, istirahat di rumah. Iya.
Udah istirahat, ayo.
Saya balas chat mama dulu.
Mudah-mudahan ini.
Oke ma, besok.
oh biar lain
Kecewa lagi, mending aku nggak usah datang ke Pandora Cafe deh.
Buat ketemu sama Mas Randy.
Mau ke mana, Kak?
Kok buru-buru banget?
Oh ya, kamu sama Yudi tolong anterin aku dong ya.
Aku ada acara sama teman aku.
Soalnya kalau aku minta anterin Angga kan.
Angga lagi ke bengkel, sedangkan aku harus berangkat sekarang.
Mas Yudi, kita anterin Kak Michi dulu ya.
Yud, kamu nanti cari parkir aja ya.
Kak, kita kok ke Pandora Cafe sih?
s bien jesus ya kenapa kau sakit sakit
mas yudi sini harapan kak
bagaimana nih disebut pusat ketua indonesia
apaan sih anaknya tadi mbak kira sela pindah ke z subtraction
kau bang tu
Sampai jumpa.